Rumah Kalimatus Sa'diah di Desa Banjartanggul, Kecamatan Pungging, Kabupaten Mojokerto.
Minggu siang didatangi warga dan teman-temannya.
Warga mengucapkan selamat kepada ibu dan keluarga pasca kemenangan Khalimatus Sadiyah.
Di ajang Paralimpiade Tokyo 2020.
Kalimatu Sa'diah merupakan putri dari pasangan Mas Lukah dan Suko Handoko.
Warga desa Banjartanggul, Kecamatan Pungging, Kabupaten Mojokerto.
Ia merupakan bungsu dari tiga bersaudara.
Rasa bangga dan haru menyelimuti kedua orang tua Kalimatus.
Atas pencapaian dan prestasi yang diraih putrinya.
Torehan prestasi yang dicapai oleh Khalimatus Sadiyah tak hanya membanggakan keluarganya.
Namun juga dirasakan oleh warga sekitar.
Kalimatus tak hanya membawa nama Indonesia di tingkat dunia.
Namun juga nama kampung halamannya Mojokerto.
Bakat bulu tangkis Khalimatus Sa'diah terlihat sejak kecil.
Hingga akhirnya mengikuti kursus bulu tangkis.
Dan pada usia 12 tahun, Kalimatus mengikuti pelatnas di Jakarta untuk atlet penyandang disabilitas.
Berbagai prestasi dan medali berhasil diraihnya, baik di kejuaraan nasional maupun internasional.
Di antaranya, medali perak di Asian Para Games 2014.
Medali emas untuk ganda putri di Para Games 2015, 2017, dan 2018.
Serta terbaru adalah medali emas ganda putri di Paralimpiade Tokyo 2020.
Berkat perjuangannya tersebut,
Kini Kalimatus Sa'dia telah berhasil membangun rumah untuk keluarganya di Mojokerto.
Serta membuatkan warung untuk ibunya. Agung Wibowo, Mojokerto, Jawa Timur.